Kamu masih gini-gini aja, ha? Tuh kan, Tante Indi mikir macem-macem. Udahlah, ikut sebentar.
Kan kasihan nanti kita nyasar.
Kita belum tahu nanti ibu-ibunya Elsa.
Kasian apa?
Stok lama barang baru.
Tetap mempesona walaupun ibu-ibu.
Makan dong, Mbak.
Mau makan apa, Pak?
Saya minta pecel bakwan deh.
Saya masak dulu.
Nggak apa-apa kok, Mbak.
Saya juga nggak buru-buru kok.
Kayaknya sendirian aja nih.
Ya sudah, saya tinggal dulu.

Di warungnya gadis.
Yang bernama Dewi.
Itu, Pak. Nah, dan kebetulan nih, Pak.
sumpah nih aku
Pak. Oke, kamu udah tahu kan apa yang mesti kamu

Sebentar lagi ya. Ini minum dulu.
Iya, makasih ya, Mbak.
Mbak, di sini jual rokok nggak?
Oh, enggak tuh, Pak.
Kebetulan rokok saya lagi habis.
Ya, sebentar ya, Pak.
Pasti di sini dia nyimpan uangnya itu.
Dasar ceroboh tuh gadis.
Wah, udah tahu nih warung lagi nggak ada orang.
Eh, tadi si bapak itu nyuruh beli rokok apa ya?
Dewi juga lupa nanya.
Yah, balik lagi.
Wah, lumayan juga nih uangnya.
Enggak.
Waduh, kebakaran lagi.
Waduh, jadinya kebakaran lagi.
Saya harus menghubungi Pak Jimmy nih sekarang nih.
Handphonenya cuma satu nih.
Ya elah, ketinggalan lagi di sana.
Aduh. Ya udah deh, saya ngubungi Pak Jimmy pakai ini deh.
Ini biar Maya gosokin punggungnya, biar lebih enakan.
Ibu bangun dulu ya sebentar ya.
Duduk aja biar Maya gosokin punggungnya, biar lebih enak ya, Bu.
Yuk, sini Maya bantu, Bu.
Astagfirullahaladzim. Ya Allah, ada apa sih? Pintu tiba-tiba kebanting.
Teh Dewi kenapa, Bu?
Pasti ada apa-apa sama Dewi.
Perasaan ibu nggak enak.
Ibu harus cari Dewi.
Bu, Ibu kan lagi sakit, Bu.
Ibu harus cari Dewi.
Mau ke mana, Bu? Ibu lagi sakit.
Ya, gimana semuanya? Lancar?
Keadaannya gawat, Pak.
Tempatnya jadi kebakaran nih, Pak.
Kok jadi kebakaran segala?
Kamu kan cuma saya suruh ambil uang di warung itu.
Saya nggak sengaja, Pak.
Waktu saya ngambil uangnya, gadis itu tiba-tiba kembali, Pak.
Ya, kami jadi rebutan uangnya, Pak.
Karena lagi mati lampu, Pak.
Jadinya saya nggak sengaja kesenggol lilin, Pak.
Ya kebakaran jadinya, Pak, tempatnya.
Terus gimana gadis itu?
Ya itu, Pak. Saya langsung pergi, Pak.
Ya kelihatannya gadis itu masih di dalam nih, Pak.
Cepat balik ke sana dan tolong dia.
Dan saya nggak mau sampai terjadi apa-apa dengan gadis itu ya.
Iya, Pak, ya. Baik, baik, baik.
Waduh, kalau saya kembali lagi, saya bisa ketangkap nih sama mereka.
Saya pergi aja deh, kabur.
Ada apa sih, Pak?
Nggak ada apa-apa kok.
Gak ada apa-apa.
Nggak ada apa-apa gimana sih, Pa?
Barusan Lila dengar Papa teriak.
cerita dong pak
nggak ada apa apa

Lila, siapa tahu Lila bisa bantu.
Lila, benar-benar nggak ada apa-apa.
Papa cuma kesel.
Ada orang suruhan papa yang nggak bisa ngerjain tugas papa dengan benar.
Astaga. Ah, aduh gimana ini?
Satria! Satria! Satria! Satria!
Warung aku kebakaran.
Dewi!
Dewi!
Aku nggak bisa.
Jangan, sayang, jangan, sayang.
Jangan.
Dewi!
Mati.
Andre,
Jangan mati.
Aduh.
Aku mau nolongin.
Lepasin.